Ranah politik, Saudara. PDI Perjuangan tidak akan mengundang Presiden Joko Widodo ke Rakernas kelima akhir Mei ini.
Rakernas akan menentukan sikap politik partai pasca Pilpres.
Ketua DPP PDI Perjuangan Jarod Saiful Hidayat menyebut Presiden Jokowi dan Wakil Presiden Ma'ruf Amin tidak diundang ke Rakernas Partai.
Karena agenda itu untuk internal PDI Perjuangan.
Seolah menyindir, Jarod lalu bilang selain itu Jokowi sibuk dan menyibukkan diri.
Menurut Jarod, selain merumuskan sikap politik PDI Perjuangan pasca Pilpres, akan ada banyak kejutan di Rakernas.
Tentang bagaimana ketegasan dari sikap politik PDI Perjuangan, sebaiknya ditunggu saja. Ya, ditunggu saja.
Kejutan-kejutan apa saja yang nanti akan muncul di Rakernas, ditunggu saja.
Tapi yang jelas, presiden dan wakil presiden tidak diundang.
Karena beliau sudah sangat sibuk dan menyibukkan diri.
Dan Pak Komar pasti tidak setuju.
Jadi ini hanya untuk internal PDI Perjuangan.